Arif Nataprawira yang berusia 49 tahun dan berprofesi sebagai konsultan psikologi ini
Terkonfirmasi positif COVID-19 setelah melakukan tes usap atau swab pada 20 November lalu.
Meski memiliki gejala demam dan sesak nafas, gejala itu masih tergolong ringan.
Sehingga warga Kecamatan Cisaraten Kulon, Kota Bandung ini memilih untuk melakukan isolasi mandiri di rumahnya.
Koordinasi dengan RW gitu ya, dari RW kemudian menindaklanjuti ke Puskesmas Rusunawa.
Alhamdulillah itu sangat responsif, jadi begitu tahu kemudian dijadwalkan langsung untuk keluarga melakukan swab test.
Hasil penelusuran kemudian menunjukkan bahwa keluarganya negatif.
Selama isolasi mandiri di rumah, bapak dari tiga anak ini tinggal di kamar atas.
Sementara keluarganya di lantai bawah.
Meski merasa lebih nyaman, ia mengaku isolasi mandiri di rumah tidaklah mudah.
Artinya setiap keluarga di rumah itu diharapkan juga tetap menggunakan masker.
Memang ini agak susah karena masker itu bukan kebiasaan.
Gitu ya. Konsultasikan tentu dengan keluarga, siap nggak sih sebetulnya gitu ya.
Karena kalau keluarganya tidak siap, susah juga.
Support kita yang
Besar tentu adalah dari keluarga.
Bagi pasien yang melakukan isolasi mandiri di rumah akan terus dipantau oleh puskesmas.
Di Puskesmas Babakan Sari yang terletak di Kecamatan Kiara Condong, Kota Bandung,
Saat ini terdapat 24 pasien yang menjalani isolasi mandiri.
Yang jelas kalau pemantauan terutama via telepon itu setiap hari.
Tapi kalau misalnya untuk kunjungan rumah, biasanya tergantung kondisi.
Biasanya kalau OTG kan tidak memerlukan.
Tapi kalau misalnya pasiennya mengeluh ada sakit atau
Ada yang dirasakan dan memang perlu kunjungan.
Itu dilakukan kunjungan oleh dokter dan perawat puskesmas ke rumah yang bersangkutan.
Jika tidak memungkinkan untuk melakukan isolasi mandiri di rumah,
Pasien COVID-19 yang tanpa gejala maupun memiliki gejala ringan
Dapat melakukan isolasi mandiri di 4 fasilitas yang disediakan oleh Pemkot Bandung.
Berdasarkan data Dinas Kesehatan Kota Bandung,
Dari empat fasilitas.
Isolasi mandiri dengan kapasitas total 105 tempat tidur.
Saat ini terisi 50 tempat tidur.
Sementara pasien COVID-19 yang melakukan isolasi mandiri di rumah berjumlah 167 pasien.
Isolasi mandiri dilakukan selama 10 hari bagi OTG atau orang tanpa gejala.
Sementara bagi yang memiliki gejala,
Isolasi mandiri dilakukan selama 13 hari.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.